Akibat hujan deras dan meluapnya aliran sungai,
Banjir merendam ratusan rumah di dua desa di Kabupaten Cirebon pada Selasa malam.
Air yang masuk ke pemukiman sejak Selasa sore ini mencapai ketinggian hampir 1 meter.
Sementara di Subang, meski sudah surut, banjir masih merendam rumah warga di Pamanukan.
Banjir mulai masuk pemukiman warga di dua desa di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Selasa sore.
Air dengan cepat masuk ke permukiman penduduk Desa Sarabau dan Desa Gamel, Kecamatan Plered,
Sehingga warga tak bisa menyelamatkan barang-barang mereka.
Ratusan rumah di dua desa akhirnya terendam banjir.
Di Blok Pakuwon, Desa Gamel, ketinggian air mencapai 1 meter.
Meski demikian, sebagian warga memilih tetap bertahan di rumah mereka.

Selain menggenangi rumah, jalan akses desa juga terendam air.
Banjir yang sudah merendam permukiman warga itu sudah terjadi sejak 4 hari lalu.
Di wilayah Kedung Gede, banjir masih menggenangi permukiman warga dengan ketinggian air sekitar

Rumah warga di perumahan Puri Kosambi di Desa Duren, Kecamatan Klari, Karawang rusak berat diterjang angin kencang dan hujan.
Tadi kan angin sebentar aja.
Habis itu kan tahu-tahu sudah tuh tahunnya terbang sampai sini.
Oh, ini terbang ke bawah angin, Pak?
Iya, bawa angin.
Berapa ini, Pak? Jauh ini, Pak?

Meter lah.
iya seratus meter
petuja dulu pak
Hujan sebentar, Pak, paling 10 menit aja.
Angin juga menerbangkan sebuah awning sebuah kedai bakmi ayam sejauh 100 meter dan menyangkut di kabel listrik.
Tim Liputan Transmedia.